Sementara tingkat mortalitas atau kematiannya hanya 1 hingga 3%.
Cara burung masker gitu.
Sudah melalui suatu persetujuan ya.
Yang rawan seperti anak,
Selamat sore Mbak, apa kabar?
Yang mempermudah proses ekstraksi dan mempersingkat waktu pembuatan cincau.
Dalam sehari, mereka bisa memproduksi kue dengan 20 jenis motif.
Berikutnya saya menyiapkan kayu bakar untuk mengukus mie yang sudah dicetak.
Chris Franco dari Persatuan Pelajar Nasional mengatakan.
Dengan kredit usaha rakyat pertanian gitu misalnya.
Jadi kalau Mbak Naya lihat media sosial saya, itu kita selalu share yang namanya laporan masa sidang.
ruang publik terpadu rama anak
Dan kini sudah memiliki lebih dari 48.000 subscriber.
Ada sekitar 293 personel.
Apakah terjadi lonjakan dalam kasus harian.
Berwarna kuning transparan naik ke permukaan. Lanjut kita bersiap untuk proses penirisan.
Mereka datang kan, tadi seperti Mbak sampaikan ada pengaduan di lahan hijau dibangun ya.
Pasangan kita sering menonton porn tanpa kita ketahui sebelumnya.
Wetu itu artinya belum sempurna ya.
Nih saya kasih tahu caranya.
Artinya Anda harus belajar menerima kenyataan yang ada.
Jadi di irama bicaranya yang terganggu.
Percobaan saya yang pertama ini bisa dikatakan gagal.
Di sisi lain, para pekerja wisata di Bali tetap mendapat penghasilan.
Jadi ini telah membantu banyak sekali UMKM kita yang memang selama ini sangat bergantung kepada program kredit usaha rakyat ini.
Dengan datang ke Taman Hatinya PKK RW 05.
Ya, untuk proses pendekatannya agak panjang ya.
Ada beberapa yang tidak aktif, nggak mau nyari makan ya, atau nggak mau nyamperin, kita harus gotong.
Ternyata tidak semudah yang saya kira untuk membuat bulatan kecil bubur serintil ini.
Yang pertama itu kan awalnya ketika virus ini datang.
Artinya apa? Ini menunjukkan.
Pernah merasakan pahit rasanya.
Harus saling bahu membahu dan saling memberikan kontribusi agar pelaksanaan kegiatan industri migas ini bisa berjalan aman.
Indrayani Laksmi, Wahyu Ramadan, Tangerang, Banten.
Lalu seperti apa nih Pak kalau kita bicara potensinya Pak?
Di satu sisi dia sebagai pendakwah, di satu sisi sebagai pebisnis. Bisnis.
Tapi yang aneh itu dan saya bingung.
Untuk memberikan semacam dukungan moral.
Pembalap ini mencatatkan waktu 1 jam 22 menit.
Ini juga merupakan salah satu upaya kita dalam rangka perlindungan data pengguna aplikasi ini.
Jadi ketika mereka harus membersihkan atau mencuci piring gitu, sampah sisa makanannya akan ditampung di sini.
Dan mencari lokasi-lokasi yang memang dipandang aman untuk pengungsian.
Mantan pramugari ini melirik bisnis barbershop Asgar karena selain memberikan keuntungan besar juga lebih cepat balik modal.
Dalam waktu dekat aku akan ada series.
Untuk mengkonfirmasi terkait hal itu, saya akan tanyakan langsung pada juru bicara Kementerian Kesehatan Siti Nadia Tarmizi.
Satu itu, terus kedua tidak membuang jangkar untuk berlabuh.
Di Instagram gitu, lu sering nge-like postingan kita juga.
Lu harus sih ya gedein badan ya Nart ya.
Datang gitu. Nah, terkait ini juga sih Mbak, dengan adanya program makan siang.
Dan ini dia rahasianya.
Mata mulai berat karena ngantuk dan tubuh bermandi peluh.
Dari untuk apa bagi pelaku usaha gitu ya.
Salah satunya yang hadir sebagai wajah baru industri film kita ada Shenina Cinnamon.
Seberapa jauh penularan via airborne ini, Pak?
Selain itu juga mengatasi kemacetan di Jakarta dengan beralih kendaraan umum yang berbasis listrik.

Termasuk di antaranya adalah tentang.
Psikolog anak dan remaja Lembaga Psikologi Terapan Universitas Indonesia.
Apa yang sudah tercapai dan yang masih belum nih, Mbak? Ya.
Dan yang ketiga adalah protecting atau perlindungan khususnya dari paparan sinar matahari.
Yang berada di bawah garis kemiskinan itu 21 ribu. Sisanya 104 ribu itu di atas garis kemiskinan sedikit.
Yang terdampak ada sekitar 850 hektare.
Jadi dan saya kira kan kalau kita lihat dari chatnya mereka itu kan.
Seperti telegraf, transformasi model semboyan, hingga tiket untuk pedagang asongan.
Apa emang ke depan nih bisnis-bisnis yang akan maju?
Biasanya saya kalau masang kamera trap, lihat dulu ada jejak sama kotoran.
Tidak hanya itu, terdapat batik yang mengadopsi motif sekar jagat Pamekasan.
Sri Mulyani mengatakan lonjakan utang seiring dengan tingginya kebutuhan belanja.
Kasih air kan mendidih.
Dalam jangka waktu lama, minimal sehari misalkan gitu.
Sekitar pukul 3 dini hari mereka membangunkan warga untuk sahur layaknya seperti siaran di radio.
Yang nanti akan mengadakan perpisahan, terutama kita sebut dengan studi tour gitu ya, keluar daerah.
Terutama di beberapa pemerintahan ya.
Bagaimana beliau selalu berada di pusat wacana, negatif atau positif ya.
Jadi tradisi Padang Lawas ini kalau ditarik ke belakang tadi.
Jadi bagi kami sangat jauh dari penegasannya itu sangat tidak relevan ya dengan kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Impressed, yeah, impressed in the way like, yeah, scary because I never see that.
Tapi ke depannya saya sih berharap ada pengaturan yang lebih fleksibel.
Yang harusnya sudah tahu hindari di situ.
Kalau nama besar itu ada dua ini ya, ada dua sisi gitu.
Memasuki tahun ajaran baru, pembelian seragam sekolah pun ramai dikoordinir oleh koperasi sekolah.
Terus diminta untuk mengeluarkan, ditekan, kasih gitu.
Sabtu pagi saya biasanya jam 8 sampai jam 9.
Sebelum mungkin sawit ini boomingnya.
Masih berkenan saya menjabat sebagai anggota DPR, tentu kita insya Allah akan berjuang lagi.
RK, Kang Emil atau Zaki?
Lebih saya lakukan ke hal yang positif aja.
Memotong bawang merah dalam waktu yang lama. Padahal biasa masak.
Bagi Anda penggemar pedas, sambal terasi di tempat ini dijamin bikin lagi.
Karena kalau tidak dididihkan terlebih dahulu, kata bapaknya tidak sepadat kalau dalam kondisi panas kita kasih tapiokanya.
Dan nyaman tidaknya adalah kadang-kadang tergantung dari iklan yang kita lihat.
Apalagi kalau nemu barang-barang yang branded.
Nggak ada isu sama sekali. Tapi mungkin.
Dengan apa istilahnya ya bantuan intervensi-intervensi dari pusat juga.
Tetapi kalau ada laporan ada babi, di situlah kita berburu kembali.
Pulau Tidung kan ke Jakarta, tapi wisatanya bagus banget sih.
Sebenarnya merupakan salah satu eksekusi.
Menarik perhatian sejumlah lembaga yang berkaitan dengan lingkungan.
Karena ya kita tahu sendiri di masing-masing daerah ada rumah sakit.
Bundling ini dengan aparat. Jadi satu sama aparat.
Petugas damkar tidak hanya memiliki tugas pokok memadamkan api saat terjadi musibah kebakaran.
Banyak pengalaman yang kurang menyenangkan dialami oleh para pengidap gagap ini.
Jadi bisa dikatakan sih mudah-mudahan tidak ada.
Bagus, kualitasnya bagus, bahan-bahannya bagus, harganya juga sangat bersahabat dengan kantong. Kalau di Ubud itu aja sih, mungkin ke jalan-jalan ke kemarin karena sama anak-anak ke Monkey Forest.
Untuk menggunakan jasa tukang cukur asli Garut.
Jadi harus pintar-pintar kita memanfaatkan uang THR yang kita terima di menjelang Hari Raya Idul Fitri ini.
Bukan hanya kepada Mahkamah Konstitusi.
Dapur Mak Demplon hadir sebagai langkah dalam menopang keberlangsungan kegiatan di Taman Hatinya PKK RW 05 Sunter Muara.
Tetapi mereka tidak punya pengetahuan.
Hanya saja memang di sana disampaikan ada suatu aplikasi Peduli Lindungi yang digunakan oleh pemerintah dalam penanganan pandemi.
Kepada MK dalam menangani sengketa Pilpres 2024.
Mulai beroperasi pada 1984, bangunan tiga lantai ini dikelola oleh Yayasan Karya Baktiria Pembangunan.
Tapi ketika bahas ini sama pasangan,
Hal ini dilakukan oleh Kementerian Sekretariat Negara, dalam hal ini Pusat Pengelolaan Komplek GBK.
Itu bertambah. Nah, siapa mereka?
Ini kan sebenarnya baru sebatas masalah etik.
Menarik ada nggak Pak sama Pak Presiden?
Fasilitasnya sama, hanya furniturnya berwarna pink.
Tampilannya berwarna coklat dan bertekstur lebih lengket.
Taplak meja, dan hiasan dinding yang disesuaikan dengan desain yang ada.
Preferensi seks lo kayak apa.
Bagaimana temuan-temuan Dewas.
Walaupun memang kalau misalnya secara nominal kita masih jauh lebih tertinggal lah daripada investor yang sudah lebih mapan umurnya gitu.
Sama ya sekaligus jadi seorang wakil rakyat.
Menjelang sore di hari yang sama, seekor kerbau hitam akan diarak.
Nah, kalau kita klaster lagi, paling tidak kan ada beberapa isu penting yang menjadi pusat perhatian masyarakat DKI Jakarta.
Gagap merupakan bicara yang tidak lancar.
Yang tidak boleh disinggahi kecuali untuk tujuan penelitian.
Terus kemudian S2, S3 ini hanya.
Dari sini dulunya keliling, habis itu jualan di lantai 3.
Selanjutnya dari korporasi dan bursa.
Kalau misalnya di sini tuh bener-bener kayak ya udah kayak nggak ada apa-apa gitu.
Karena akan terjadi konflik of interest.
Ini bubur sumsum.
Bahwa ada keinginan untuk konsolidasi nasional.
Di mana beliau juga sebagai guru tamu di beberapa universitas.
Rapat virtual ini bekerja dari rumah dapat menjadi salah satu cara untuk menurunkan rasa gugup Anda.
Yang ada di pemerintahan gitu ya.
Penelitian masih dilakukan untuk mengetahui persis karakteristik virus dan pola perburukannya untuk mencegah kasus meluas.
Itu 6 triliun ya kan, pajaknya.
Cara mengakalinya, tentu harga produk yang dijual di cloud kitchen dipatok lebih mahal dibandingkan penjualan produk di kedai konvensionalnya.
Dan kemudian kunci rumah ataupun.
Boleh dijelaskan kepada masyarakat, terutama orang tua yang punya putra putri ini.
Yang jadi favorit yang kayaknya orang lain tuh bakal tertarik nih Bang.
Sedangkan santunan itu sebagai bagian dari bentuk ikut kedukaan memang sudah diatur ya oleh KPU.
Ya bisa 500.000 sampai ini kain sama baju.
Nonton pertandingan Indonesia ya malah dia. Enggak.
Itu tentunya akan meningkatkan laju penularan ya.
Enggak kok, cuma 6 aja hal-hal penting dan semoga bermanfaat bagi kita semua.
Ternyata angin itu sangat berpengaruh ya terhadap ini.
Kemudian bawang merah, bawang putih, cabai merah halus, kemiri, jahe, lengkuas, dan serai. Ini bumbu dasar merah.
Nah, kita akan bahas perlu apa tidak membahas soal seks dan juga awkward nggak sih biasanya itu ya.
Dia harus prak srok, prak srok.
Tanpa ada manfaatnya untuk anak-anak kemudian tidak diizinkan. Ini jauh lebih bagus dibanding.
Maka ini harus dicek juga posisi real di masyarakat.
Ada orang yang berpikir gue takut.
Pertama, mereka menjadi lebih emosional.
Namun Partai Buruh tidak memiliki rencana untuk mengubah sistem tersebut.
Masjid ini merupakan salah satu masjid tertua di Sumatera Barat dan Indonesia.
Anggota pemburu bus Ade Fitria mengatakan.
Agenda Open House Presiden Jokowi di Istana Kepresidenan Jakarta Pusat.
Kita terakhir tampil di Olimpiade pada 1956 di Melbourne.
Lu kan Renard ya, jadi gue bingung.
Ini pukul 2.30 dini hari.
Ya, hari ini kita masuk ke episode.
Kita tahu sekali kapasitas dari Sean seperti apa dan kita juga tahu kapasitas kita ada di mana.
Tapi Kanjuruhan kita bisa kelihatan.
Atau membuat pagar dengan apa?
Gunung Batur masih diminati wisatawan baik domestik maupun mancanegara.
Ini semuanya tidak ada.
Spesifik babi kutil betina masih perlu dilakukan penelitian lebih dalam. Mengarah mempelajari betul karakter.
Banyak sekali pilihan jurusan kuliah yang menarik untuk kita ambil.
Bertugas menjadi penjaga satwa memerlukan koneksi antara si penjaga dengan satwa.
tapi saya juga berpikir kita sudah memiliki
Kayak permisi, sopannya gitu, kayak halusnya kan.
Nah, gimana Mbak tanggapannya nih? Baca-baca komen-komen.
Beliau sebagai anak bangsa ya, mencoba menyampaikan pikiran-pikiran untuk menggugah hakim.
Ya kan, ayo siapa yang bisa untuk plastik misalnya waktu itu.
Negara punya hak untuk.
Merekalah yang paham memasangkan pemain yang disebut pepadu.
Jadi semakin mantap untuk pernikahan dan juga yakin untuk berhubungan intim nggak sih?
Travel gitu, kemudian berangkat, tetapi dinas pendidikan setempat tidak tahu arahnya ke mana.
Sekarang aja tekstil pun ada yang bekas impor.
Selanjutnya KPK pun melayangkan surat panggilan kedua kepada Lukas.
Untuk tinggal di sini, lansia harus memiliki kemauan sendiri dan mandiri.
Jadi miripnya itu yang mendekati itu seperti ada yang di Muara Jambi.
Misalnya ranking FIFA kita naik sekarang sampai 130.
Tapi kalau misalnya udah ruangan tertutup.
Tekanan ini membuat bulir beras atau jagung menjadi pecah.
Saya ikut bekerja untuk mengisi pengisi suara dan ikut desain.
Karena kan emang sangat bagus ya buat kayak.
Tercatat dua kali lipat lebih banyak dari jumlah pemadaman api.
Atau Anda tidak tahu cocoknya di mana.
Menurut dokter spesialis kulit dan kelamin Rumah Sakit Ubaya Surabaya,
Tapi ini adalah untuk menyelamatkan masyarakat, ekonomi dan sosial.
Pemburu bus berusaha menampilkan.
Kanjuruhan itu awal juga sama pikiranku pertama.
Tapi tetap harus menjaga kepentingan bersama demi kemajuan bangsa.
Kerangka ini membuat kontribusi yang memastikan.
Nanti yang itu nggak mungkin stagnan aja.
Buah gelas, 6 pasang sendok garpu, dan juga 6 piring.
Bentuk kerupuk rambak disesuaikan dengan lokasi pesanan.
Dan yang ketiga dari sisi daya beli.
Jadi beliau selalu menjaga itu dan sampai dengan akhir.
Bu Nadia, biar lebih jelas begitu soal ini?
Untuk konteks U23 saat ini.
Baik, Irin, kita bergeser ke Karmel Mursalim.
Di peristiwa-peristiwa perang sebelumnya mungkin yang Anda sebutkan tadi di 2022.
Dari usia dewasa atau data dari data Satgas Covid.
Dari mana semuanya dalam kaitan terhadap import ekspor ini.
Sudah punya rencana untuk TPA Piyungan.
Ia menyalurkan bantuan untuk usaha mikro kecil dan menengah atau UMKM di Pulau Tidung.
Atau supaya bisa terjadi pengendalian terhadap teman-teman dari sekolah.
Hal ini menyebabkan uap air yang terkandung dalam bahan baku.
Tidak sampai 10 detik dari kami mulai berlari itu langsung hujan batu, Kak.
Kalau ditanya ke depan.
Maka akan segera dilakukan penahanan terhadap seorang tersangka.
Wasit atau pekembar mulai memasuki arena.
Terus untuk mendapatkan permodalan juga belum banyak petani yang teredukasi terkait.
Suaminya di PHK. Itu benar-benar berat karena apa? Dari kita makan, dari kita bayar kontrakan.
Terdiagnosa atau belum diketahui patogen atau penyebabnya.
Oh ya, jadi seperti saya katakan tadi, begitu pelajaran berharga di tahun 2000.
Tamu melakukan check-in mandiri secara non-tunai melalui mesin pembayaran untuk mendapatkan kode kunci kamar.
Kalau kita melihat perkembangan terakhir.
Dan lokasi tempat pengungsiannya layak yang kita lakukan.
Mengelola lahan yang diberi nama Taman Hatinya PKK RW 05.
Pernah nggak?
Berbeda dengan kulit sapi segar yang hanya memiliki ketahanan beberapa hari saja.
Menurut studi dari Futurity.
Ya udah pakai coklat dan juga keju.
Selain bawang merah, ada bumbu giling lain yang dijual.
Jadi keuntungan kita memiliki tambahan sumber daya migas baru dari kedua sumur ini adalah.
Dan kemudian kita fokus ke usaha kecil menengah dibantu lagi dengan kurnya dinaikkan.
Karena itu tadi aku memilih, syarat utama aku memilih pasangan itu yang open mind. Gitu.
Dari kalian masyarakat Indonesia.
Dan selanjutnya mohon regulasi ini segera dibuat, Mbak, supaya bisa segera diimplementasikan.
Para pedagang bisa menaikkan harga sekitar Rp1.000 per kemasan.
Kacau banget sumpah. Mandarin gue sih kacau banget sih.
Ya, rest area kilometer 57 ini memang sering kali menjadi biang kemacetan di ruas tol Cikampek.
Dilaksanakan. Jadi saya lihat.
Terus Anda melihat itu, oh kayaknya berbisa.
Sepertinya dikenakan sanksi karena adanya dianggap melakukan kesalahan teknis.
Awalnya hanya dari mendapatkan pelatihan dari PKK kecamatan.
Setelah jadi padat, adonan ini mulai dibentuk kecil-kecil.
Meskipun tanpa menggunakan lampu.
Nah, selama ini yang terjadi itu seperti apa, Pak Baskara?
Dan yang satu jenis kurma kering.
Secara keseluruhan, kawasan konservasi perairan Indonesia dimulai dari Indonesia Barat hingga Indonesia Timur.
Tim kuasa hukum Lukas meminta KPK agar diizinkan berobat ke Singapura.
Kalau nggak dikasih kapur, ini kurang bisa ngelentur gitu, kurang.
Beras bisa gagal mengembang sempurna dan menjadi keras atau alot ketika disantap.
Yang merupakan separuh dari kekuatan kita di lini belakang.
Jadi sejauh ini kehusuan dan juga kelancaran ibadah.
Tapi ya masing-masing dari kita perlu melakukan peran kita.
Stadion Kanjuruhan tuh stadion lama.
Sebenarnya tuh apa sih yang harus dilakuin?
Untuk menikmati kuliner di Cikini ini.
Dalam virtual meeting pun, Anda memiliki opsi untuk mematikan kamera.
Apa prioritas yang harus dibereskan atau yang paling penting, Pak?
Jadi bagi Anda yang bingung ke mana cari makan siang, kawasan Benhil layak dicoba.
Seperti gong gamelan, kenong, hingga drum bass yang berasal dari tong bekas.
Saya kasihan melihat petani rumput laut yang
Sampai kepada kemudian ventilator dan vaksin.
Ini merujuk pada pengalaman dua.
Kemudian gimana supaya lack of physical intimacy ini nggak terjadi dalam rumah tangga?
Aturan main keamanan dan security.
Saya yakin ini semuanya udah pada nunggu.
Maksudnya kayak mau masuk ke negeri gitu kan.
Kalau dia nggak ada ronsen, dia biasanya ada ronsen.
Karenanya permainan ini menjadi ajang memperlihatkan kegagahan.
Kalau pas B20 Summit tuh.
Kemudian keterwakilan publik untuk bisa mengawasi.
Jadi untuk masak dari pagi sampai sore itu dibutuhkan 8 gulung kayu seperti ini.
Ada posko lagi Oh ya, pagi.
Apakah dalam sebulan 2 bulan ke depan.
Ia juga sempat tertidur selama 13 hari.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
Antisipasi meningkatnya penyebaran virus corona, khususnya varian Omikron,
Sementara rakyat dalam suasana ancaman, ancaman kesehatan, ancaman PHK, ancaman sosial.
Mengatakan tidak bisa menghindari dampak kenaikan harga bahan bakar minyak.
Ya tadi saya melihat Pak Firly ini kan dia seperti orang yang sedang tenggelam.
Nah, tambahan untuk ICBP dan Indofood mungkin masih agak-agak slow.
Push itu misalnya tadi dengan di Jakarta ini sudah ada misalnya tadi peraturan ganjil genap gitu ya.
Dari pihak-pihak, dari keempat pihak tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Yang harus konsisten dan strong.
Mengganggu wacana gitu ya.
Ya, kemudian barang bukti pun yang dicari pun juga nggak terlalu banyak lagi gitu.
Atau beras 7 ons per orang, atau bisa juga berupa uang.
Nah, hanya saja mungkin jam kerja ini atau beban kerja ini yang mungkin perlu kita pertimbangkan untuk menjadi evaluasi kita di kemudian hari.
Yaitu soto Jalan Bank ya.
Bagaimana dia melihat suara-suara.
Dan juga bunk bednya ada 4, jadi ini idealnya buat orang tua, orang tua dan juga dua orang anak.
Tapi sebenarnya secara langsung gitu ya.
Cuma setengah lima yang udah dibayar.
Begitu cepat.
Di beberapa sebagian terbesar di Indonesia ini, kabupaten, kota.
Nah, badan pengawas ini kan dibutuhkan.
Jadi yang bisa saya lakukan ya memang selalu bersilaturahmi dengan masyarakat, mendengarkan kemauan mereka apa.
Itu merupakan kesempatan juga untuk kita.
Apakah artinya ada sakleknya nih?
Dari mana sih sebenarnya mulai menggali cerita ini?
Mereka pada saat kita training atau lakukan pendidikan ataupun pengajaran terhadap pelatihan-pelatihan terhadap si drone ini, mereka langsung bisa gitu. Pelatihan gitu ya.
Dan pemerintah juga tetap harus melakukan pengawasan kepada masyarakat terkait dengan upaya pencegahan ini.
Kemudian dia 7 bulan melahirkan dan 2 minggu setelah itu meninggal.
Untuk kita dan parents-parents atau orang tua orang tua juga bisa belajar.
Dari puluhan pembuat kerupuk mireng di kampung ini, saya melihat proses pembuatan di salah satu.
Kunci kenikmatannya ada pada cara mengolah adonan, kekentalan santan, dan bahan perasannya.
Selamat malam, Mbak Putri.
lima tiga puluh satu bila dibandingkan tahun dua ribu dua puluh satu
Mungkin diundang teman-temannya.
Juga Basarnas, kemudian dari Pemprov Provinsi dan Kabupaten Kota.
Hotel berbintang 5 ini memiliki fasilitas bertaraf internasional dan menjadi tempat terselenggaranya agenda penting negara.
Atau yang dijual bebas dalam kemasan.
Terus orang-orang takut kehabisan.
Nanti kemungkinan Prabowo dan juga Gibran ini.
Nah, ini saya kasih tahu ini tempat berkubangnya babi kutu di sini.
Tahun 2023 perekonomian dunia dihantui resesi dan gejolak pasar keuangan, seiring melonjaknya inflasi dan masih berlangsungnya perang Rusia-Ukraina.
Semuanya sekolah belajar gitu, nggak boleh masuk ke sekolah yang skill gitu.
Pertama adalah pencegahan kebakaran.
Namun kenaikan jumlah pembeli memang belum sebanyak pada masa jelang sekolah di masa sebelum pandemi.
Dia mau berusaha tidak mencolok.
Pertama, cuci biji sorghum mentah untuk menghilangkan kotoran dan debu yang tertempel selama proses penjemuran.
Jadi ada tarian untuk anak laki-laki.
Semua itu mulai dari suatu pembahasan.
Kemudian poin kedua adalah kita melihat sektor batubara.
Apakah mereka sudah cukup mandiri untuk kemudian
Itu kenapa itunya ini ya gitu kan.
Lebih jeli lagi, lebih detail lagi.
Ini juga ada yang dilakukan seperti ini.
Dan protokol kesehatan di Pura Aditya Jaya juga masih ditekankan.
Berarti nggak ada ya Bang komunikasi dengan parpol-parpol mungkin?
Dia sangat menikmati misalnya ada bagian tubuh yang terpotong-potong, itu ada kajiannya.
Dan juga ada ketika hari Senin pun itu mereka menyerang rumah pemukiman milik warga Sipirok.
Sekali lagi saya mengucapkan terima kasih yang banyak.
Ken pun meminta Winandi dan Aning.
It'll be like pretty much battling together.
Nah, kemarin itu di episode kedua gue udah ngobrolin soal pembiayaan sampai asuransi ekspor sama Lembaga Pembiayaan Ekspor Indonesia.
Jadi Pertamina melakukan beberapa upaya untuk memastikan bahwa.
Jangan sampai air cincau terjatuh dan mengenai kaki saya.
Atau jahe atau apa, terus kita tutup itu sampai keringetan.
Sekali produksi manisan dan dodol rumput laut.